Kejar-kejaran mewarnai razia pelajar membolos di Bojonegoro.
Dalam razia ini Satpol PP berhasil menjaring 7 pelajar.
Yang kedapatan nongkrong di warung saat jam pelajaran.
Untuk memberi efek jera, tiga pelajar putra digunduli karena berambut gondrong. Beginilah aksi kejar-kejaran antara anggota Satpol PP Kabupaten Bojonegoro dengan sejumlah
Saat razia di sebuah warung kopi di Jalan Panglima Polim, Bojonegoro, Kamis pagi. Kedatangan
Membuat sejumlah pelajar yang sedang nongkrong panik dan berhamburan keluar melarikan diri. Tak mau buruannya lolos, petugas menutup akses keluar warung.
Sehingga sejumlah pelajar gagal melarikan diri.
Terdapat 6 pelajar pria dan 1 pelajar putri terjaring razia siswa bolos kali ini.
Mereka kemudian dibawa ke kantor Satpol PP untuk dilakukan pendataan.
Mereka diberi pembinaan agar tidak mengulangi perbuatan serupa.
Selain itu, tiga pelajar pria terpaksa digunduli petugas.
Karena memiliki rambut gondrong yang jelas melanggar peraturan sekolah.
Alasan macam-macam mereka itu ada.
Yang jam kosong.
Dan lain sebagainya.
Tapi alasan itu kan hanya alasan yang mereka buat-buat saja.
Dan ini kok dipotong rumputnya kenapa nih?
Ya, itu untuk membuat mereka bisa tampil lebih rapi layaknya anak sekolah.
Selanjutnya, pelajar yang terjaring diserahkan kepada orang tua dan sekolah masing-masing.